Dan menanggapi isu adanya aliran dana yang tertuju kepada pasukan pengaman presiden dengan nilai yang tinggi.
Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto memerintahkan terus mendalami isu itu.
Hingga kini Hadi masih berkeyakinan Paspampres tidak terlibat dalam kasus ini.
Penyelidikan masih dilakukan oleh sejumlah pihak untuk melihat apakah ada keterkaitan Paspampres dengan isu ini.
Hadi khawatir ada oknum lain yang terlibat dalam kasus ini yang mengatasnamakan Paspampres.
Satu hari setelah ada berita itu, saya perintahkan Danpom TNI untuk mendalami.
Karena ini orang sipil mendalami apa benar anggota saya Paspampres menerima uang sebesar 100 sampai 150 juta setiap presiden ada kunjungan.
Hasilnya cepat bahwa Danpom menyampaikan laporan ke saya, Paspampres tidak terlibat untuk itu.
Penyelidikan atau pendalaman terus dilakukan karena kemungkinan ada personil-personil lain yang setiap.
Oknum-oknum lain yang setiap pergerakan itu satu paket, ya, itu bisa yang lain. Itu yang sedang kita dalami.
tapi yang jelas saya tekankan anak buah saya pas pampres tidak ada yang melakukan itu

Ada yang melakukan itu.